Longsor susulan berskala besar terjadi di lokasi pencarian di Desa Banaran, Kecamatan Pulung, Ponorogo, Jawa Timur.
Ribuan warga dan tim SAR panik dan berhamburan menyelamatkan diri.
Dari pantauan sementara tidak ada laporan korban tertimbun longsor.
Ratusan warga dan tim SAR berhamburan dari lokasi longsor di Desa Banaran, Kecamatan Pulung, Ponorogo, Jawa Timur.
Mereka berusaha menyelamatkan diri karena terjadi longsor susulan.
Dari pantauan sementara tim SAR, tidak ada laporan korban tertimbun tanah longsor baik warga maupun tim SAR di lokasi pencarian.
Saksi mata mengaku longsor susulan berskala besar terjadi di sektor A, B, C, dan sektor D.
Kejadian diperkirakan terjadi pukul 11.45 menit waktu Indonesia Barat atau 15 menit sebelum jam istirahat pencarian.
Sangat besar, material sangat besar, dari atas sangat pelan sampai bawah itu sangat cepat sekali, Mas.
Sampai kita nggak bisa untuk apa?
Untuk mengetahui. Jadi saking cepatnya longsoran.
Tadi sempat ada yang tertimpa tanah longsor nggak, Mas? Tim
Sampai saat ini belum ada, tapi ya pernah terjebak, banyak sekali yang terjebak. Jadi hari ini banyak yang terjebak, Mas.
Tapi kondisi masih selamat semua, Mas ya?
Belum bisa diperkirakan juga, tapi yang jelas selamat.
Demi keselamatan, polisi menutup seluruh akses masuk ke Desa Banaran, Kecamatan Pulung, Ponorogo.